Menanggapi kabar tentang Setya Novanto yang bebas beraktivitas di luar penjara,
Menko Polhukam Wiranto menyebut hukum harus tetap diberlakukan tegas dan adil.
Tanpa memandang status apa pun.
Ia juga menyinggung kembali wacana pemerintah menempatkan pelaku kejahatan korupsi.
Narkotika, dan terorisme di sebuah penjara khusus di pulau terpencil.
Wiranto menyampaikan ini saat ditanya wartawan Senin siang di kantornya.
Soal Setia Novanto yang diduga melakukan aktivitas di luar rumah tahanan.
Menurutnya, siapa pun yang melanggar hukum tanpa kecuali harus mendapat sanksi.
Wiranto juga menyatakan bersama pihak terkait akan membahas kembali rencana pemerintah.
Menempatkan pelaku kejahatan seperti korupsi, narkotika, dan terorisme.
Di penjara khusus di pulau terpencil.
Ia menilai cara ini akan mencegah terulangnya kejadian.
Seperti tahanan beraktivitas di luar rutan.
Saya selalu mengatakan bahwa hukum ditegakkan sekeras-kerasnya.
Hukum ditegakkan secara lugas.
Tanpa pandang bulu.
Siapa pun ya yang melanggar hukum ya kena sanksi hukum.
Tapi tetap melakukan proses hukum yang diakui.
Yang berdasarkan undang-undang, peraturan yang berlaku.
Bahkan kita sudah juga memikirkan bagaimana kalau kita menggunakan pulau-pulau terpencil.
Karena itu pemikiran ke sana ada.
Cuma tentunya ya masih perlu.
Satu rencana-rencana dukungan lain yang bisa mengarah ke sana.